Untuk belanja bansos yang mencapai 43,3 triliun, ada kenaikan dari tahun lalu yang base-nya rendah, yaitu 35,9 triliun.
Sehingga eksekusinya dan termasuk juga modalitas antara transfer ke Himbara maupun ke Pos, PT Pos.
Sehingga memang waktu itu eksekusinya agak tertunda melewati Januari Maret.
Tahun 2024 kembali kemudian dilakukan secara reguler tanpa ada masalah dengan DTKS maupun modalitas untuk transfer apakah melalui bank maupun melalui PT Pos.
Sehingga eksekusinya bisa Januari, Maret.
Jadi kalau kita lihat Kemensos 20,4 triliun untuk PKH dan sembako. Ini adalah program yang memang sudah ada di dalam Undang-Undang APBN.
Untuk Kementerian Kesehatan juga 11,6 itu juga reguler transfer untuk PBI Jaminan Kesehatan Nasional untuk 96,7 peserta yang tidak mampu yang.
Kemendikbudristek ada bantuan untuk PIP 7,9 juta siswa dan KIP Kartu Indonesia Pintar untuk 605,4 ribu mahasiswa.
Kementerian Agama 1,4 triliun itu lagi juga untuk PIP 1,5 juta siswa dan KIP bagi 37 ribu mahasiswa di bawah universitas di bawah Kementerian Agama.
Dan BNPB untuk pelaksanaan tanggap darurat 34 miliar.
Ini mungkin untuk saya recall kembali untuk teman-teman wartawan karena penjelasan saya di MK tetap konsisten, yaitu pelaksanaan Undang-Undang APBN untuk bantuan sosial yang sudah diatur dalam undang-undang.
Kalau ada pergeseran lebih karena pergeseran tahun lalu karena Kemensos sehingga kelihatan pertumbuhannya agak tinggi.
Ada hal yang sangat spesifik pada bulan Januari hingga Maret.